Mengusung tema Membangun Indonesia dari Desa, 15.000 kepala desa dari 34 provinsi di seluruh Indonesia.
Berpartisipasi dalam Silaturahmi Nasional Desa 2022.
Bertempat di Istora Senayan, Jakarta Pusat, peserta yang tergabung dalam Asosiasi Perangkat Desa Seluruh Indonesia atau APDESI
Menyampaikan sejumlah aspirasi kepada Presiden Joko Widodo yang turut menghadiri acara.
Harapan kita Pak Presiden, gaji kita itu.
Gaji kita itu harapannya sih setiap bulan dikeluarkan.
Honor pegawai negeri setiap bulan dikeluarkan.
Kita 3 bulan belum keluar.
Dalam sambutannya, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menyampaikan hasil pencapaian dana desa.
Hal ini didasarkan pada data BPS tahun 2022.
Pada tahun 2014 tingkat kemiskinan desa.

Sedangkan di akhir tahun 2021 mencapai 14,64 juta.
Presiden Joko Widodo yang dalam acara tersebut dianugerahi gelar Bapak Pembangunan Desa Indonesia.
Dalam arahannya mengapresiasi kinerja perangkat desa yang telah bekerja keras memajukan desanya.
Yang disampaikan mengenai Bapak Pembangunan Desa.
Yang layak itu Bapak Ibu semuanya.
Karena yang membangun desa itu Bapak Ibu semuanya.
Yang bekerja keras membangun desa, Bapak Ibu semuanya.
Sejak 2015, pemerintah telah mengucurkan lebih dari 400 triliun rupiah untuk dana desa.
Dari 2015 sampai 2021.
Tahun ini pemerintah mengalokasikan dana desa 68 triliun rupiah.
Yang diperuntukkan bagi 74.960 desa di 434.